Tapi lu mau kan dan berani kalau gue bawa ke atas terbang nanti?
Ih, gue berani lah.
Lo kali yang takut terbang naik paralayang.
Gue berani lah.
Kamu kenapa, Putri Usus Goreng?
Jangan bilang kamu ketakutan.
Ya, aku gugup sih.
Tapi aku juga pengen banget nyobain.
Mister Klimis, gimana kalau kita udahin dulu aja gombal-gombalnya?
Gimana kalau gue ke sana ngecek temen gue di situ udah siap apa belum?
Atau lo mau ikut juga?
Yaudah gini aja, kita bagi tugas.
Lu cek paralayangnya.
Gue nunggu teman-teman yang lain di sini.
Ya berani lah.
Yaudah, gue ke sana dulu ya.
Van, udah ketemu belum?
Lama banget dari tadi.
Ya sabar dong Mel, ini juga kan lagi dicari.
Tapi gue bingung deh.
Gimana sih cara carinya?
Ini dengan tempat olahraga para layang?
Oh, udah di booking sama rombongan mahasiswa Jakarta.
Yaudah deh, makasih infonya ya.
Itu tadi ditelepon siapa?
Ya siapa lagi kalau misalnya bukan tempat paralayang, Van?
Kok lo tau nomor teleponnya?
Ya gue kan udah cari-cari.
Ini juga susah lagi carinya, capek tau.
Gampang banget, lo tinggal searching tempat paralayang di puncak.
Langsung ketemu dia ada kontak personnya.
Dari tadi lo kelihatan kebingungan.
Gampang banget nemuin my prince dan cewek asongan.
Gue gak akan biarin kalian berdua senang-senang di sana.
Oke.
Nyampenya lama banget.
Tau gak, gue tuh udah gak sabar.
Yaelah, tadi itu ada gangguan sedikit, Ji.
Bagus banget di sini.
Pemandangannya indah banget.
Sejuk juga udaranya.
Di sini udaranya seger banget.
Terus suasananya juga enak banget lagi.
Gak kayak Jakarta.
Berarti kamu seneng dong Putri Usus Goreng?
Aku seneng liat kamu seneng.
Makasih ya, Pangeran.
Sama-sama, Putri Usus Goreng.
Pokoknya ini bakal jadi kenangan yang akan kita ingat seumur hidup kita.
Sebenarnya sih ada yang kurang.
Coba kamu bilang ke pangeran kamu yang tampan ini.
Aku bakal bikin semua permintaan kamu terkabul.
Yang kurang itu.
Sahabat aku satu lagi.
Kamu gak apa-apa kan?
Kalau Rizky nyusul ke sini.
Aku gak keberatan kok kalau si manusia kulkas ke sini.
Udah pokoknya tenang aja, Pangeran.
Bibi kriwil gue itu emang paling bisa diandalkan.
Termasuk mempersiapkan masa depan kita berdua nanti.
Tapi lu mau kan dan berani kalau gue bawa ke atas terbang nanti?
Gue berani lah.
Lo kali yang takut terbang naik paralayang.
Kalau gue sih excited banget naik paralayang.
Gue berani lah.
Kamu kenapa, Putri Usus Goreng?
Jangan bilang kamu ketakutan.
Ya, aku gugup sih.
Tapi aku juga pengen banget nyobain.
Ya udah sih kamu tenang aja.
Kamu gak lihat ada siapa di sini, ha?
Pangeran Batu Bata.
Siapa Putri Usus Goreng?
Gawat nih kalau Tante Nawang sampai tahu Putri nggak pergi sama bokap nyokap gue.
Tante Nawang sampai tahu Putri nggak pergi sama bokap nyokap gue.
Kamu udah nyampe puncak, sayang?
Udah, Bu, tadinya aku mau ngabarin ibu kok.
Cuman keburu ibu duluan yang nelfon aku.
Syukurlah kalau kamu udah nyampe dengan selamat.
Ibu udah di kantor ya?
Sebenarnya ibu sekarang lagi ada di kantornya Om Raymond.
Ada masalah ya, Bu?
Kok Ibu kedengarannya kayak kurang bersemangat gitu?
Ada yang ibu mau ceritain ke kamu, Put.
Mungkin saatnya aku cerita ke Putri soal Mas Jaka.
Gini aja deh Put, nanti kalau kamu udah pulang, ibu baru cerita sama kamu ya.
Ya udah, kamu hati-hati ya di sana.
Ini kan ibu masih ada urusan, Put.
Ya udah kalau gitu ya, Bu.
Aku memang harusnya udah bahas ini ke Putri.
Aku rasa dia udah cukup dewasa untuk tahu semuanya.
Sekarang gimana ya?
Aku temuin Pak Remon gak?
Ya.
Selamat siang, Bu Nawang.
Tumben ke sini.
Maaf saya ke sini sebenarnya saya tuh pengen denger Lydia ngomong apa aja.
Ya, oke, gak apa-apa.
Putri usus goreng, ibu kenapa?
Ibu cuma nanyain udah sampai puncak atau belum.
Terus udah semuanya aman.
Yaudah, gimana kalau kita langsung aja?
Aku gak enak dan merasa bersalah banget karena terus-terusan bohongin ibu.
Sebenarnya tadi ibu mau bicarain apa ya?
Semoga aja bukan hal yang buruk.
Kamu tenang aja Putri Usus Goreng, karena aku udah bilang ada pangeran tampan yang siap melindungi kamu.
Kamu gak usah takut ya, gak usah gugup.
Yuk.
Sekretaris Pak Remon telepon kamu nanya keberadaan saya.
Eh, kamu jangan bilang ya kalau saya sedang ada di rumah.
Kamu bilang aja saya lagi meeting mendadak atau apalah bisa-bisanya kamu.
Tapi jangan bilang saya di rumah.
Aku jadi gak tenang gini.
Harusnya aku nggak boleh panik begini.
Ini Alex mana sih?
Dia sama sekali gak hubungin aku.
Enggak, nanya tadi aku ketemuan Pak Remon bagaimana?
Padahal kan dia tahu aku tadi ketemu Pak Remon.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Lex.
aku mau ke rumah